Aku mau dibawa ke mana toh?
Itu kan Paman Momiko.
Ayo teman-teman, kita rebut.
Katanya pembantu, kok manggilnya paman sih?
Udah, ayo cepet.
Serahkan paman mamiku. Ya kayak tahu.
Waduh, ini sebenarnya jahil bukan sih? Ah.
Dia itu bukan paman mumi kamu.
Tapi dia itu orang jahat. Terserah lo. Ayo.
Halo.
Pura-pura jadi pembantu.
Luar biasa.
Nggak tahu begitu mereka melengah.
Diambil tuh tekonya.
Yuk.
Ngapain keluar?
Bawa keluar, cepetan.
Jangan deket-deket ya, nanti.
Nanti apa sih, Jun?
Udah deh, kamu jangan aneh-aneh.
Sekarang ayah ibu mau pergi sama Pak Joko.
Kamu baik-baik di rumah ya.
Kita harus cari strategi lain.
Apaan tuh Om Jin?
Pinky Jin punya ide baru.
Apaan tuh Pinky Jim?
Mau tahu aja apa tahu banget?
Ih. Nih, kritik nih. Kritik.
jangan jangan jangan
Jangan, jangan, jangan. Iya.
Yang mau rumahnya malah tidur.
Terus gimana ini?
Ya udah deh, Bu.
Itu Junaidi ngapain tau di situ?
Dia itu mau beli rumah loh.
Hah, nggak bisa ini.
Tidak bisa dibiarin.
Enak aja dia beli rumah.
Momi yakin banget dia korupsi.
Dari mana dia dapat uang?
Loh, Junaidi yang beli rumah.
Momi yang kebakaran jenggot.
Gak boleh begitu, Mom.
Gak boleh asal nuduh.
Popi ini selalu aja belain Junaidi.
Heran deh Momi.
Mikir dong, mikir, Popi.
Dari mana dia dapat uang?
Kok bisa dia beli rumah?
Siapa tahu dapat warisan.
Dapat undian berhadiah.
Jangan berisik.
Tuh lihat tuh, tuh, tuh.
Mau lihat-lihat rumah.
Ini kan ada pelangnya ya, dijual.
Ngomong-ngomong harga rumahnya berapa ya, Bu?
Bolehlah tawar-tawar dikit.
Bapak yang mau beli?
Coba Pak, lihat-lihat dulu rumahnya.
Warisan orang kere juga dapat warisan.
Mana ada orang kere dapat warisan.
Oh, bukan, Bu.
Beliau ini.
Kelihatannya sederhana tapi banyak uangnya.
Mana Pak Jun rumahnya?
Ini, Pak, rumahnya.
Wah, aku suka Pak Jun.
Warnanya merah toh?
Rumahnya bukan warna merah.
Mbaknya yang warna merah.
Iya, Pak Joko.
Gimana, Pak? Suka kan, Pak?
Wah, suka, suka sekali.
Cantik rumahnya ya.
Kenapa ya, Pak?
Maaf, Pak Jun.
Kenapa bisa berkurang ya? Nggak tahu.
Jadi gimana, Pak?
Maaf kalau begitu kita pamit dulu, Bu.

Oh, ya udah.
Iya.
terima kasih pak joko
terima kasih pak joko
terima kasih pak joko
terima kasih pak joko
terima kasih pak joko
Eh.
terima kasih pak joko
terima kasih pak joko
Ya.
terima kasih pak joko
terima kasih pak joko
terima kasih pak joko
Jangan bohong.
terima kasih pak joko
Kamu.
terima kasih pak joko
Bisa dapet.
terima kasih pak joko
Ini.
Aku ora.
Ngerti. Kamu
terima kasih pak joko
terima kasih pak joko
terima kasih pak joko
terima kasih pak joko
Keluarin tuh. Hah?
habis tu diupap
L mulu.
Tuh.
Yun, ono opo iki? Lepaskan, Yun.
Ini masih ngotot aja pura-pura nggak punya ilmu.
Udah, bawa aja keluar.
Ih.
Mau dibawa ke mana?
Sebenarnya aku mau dibawa ke mana toh?
Ayo teman-teman, kita rebut.
Kok manggilnya paman sih?
Udah, ayo cepet.
Serahkan paman mamiku.
Ya kayak tahu.
Waduh, ini sebenarnya jahil bukan sih?
Dia itu bukan paman mumi kamu.
Tapi dia itu orang jahat.
Ayo kawan, kita rebut.
Ini.
Itu kenapa tuh? Jin sama

Ya itu Junaidi toh, Popi.
Banget tadi Junaidi.
Pasti mau ngincar uang warisan.
Maksudnya uangnya paman aku.
Ini gak bisa dibiarin.
Jangan main tuduh-tuduh lagi.
Udah tenang aja.
Enak aja.
Wah, kok senengnya malah berantem?
Kok malah teriak-teriak di situ?
Aduh, waduh, piye iki? Ayo.
Saya sendiri, kamu beli rumah. Hah? Kamu itu kan kere. Mana
Beli rumah? Hah? Pasti kamu korupsi di kantor saya kan?
Maaf, sebentar, Bu, sebentar.
Ini salah paham.
Pak Joko datang kepada saya untuk minta bantuan.
Dan bantuan yang diinginkan Pak Joko itu supaya saya bantu beliau.
Cariin rumah, mau beli rumah.
Siapa dia?
Kenapa wajahnya mirip denganku?
Ya, begini resikonya.
Kalau banyak jadi orang ganteng, banyak yang nyanyiin aku.
Bukan diculik, Bu. Iya kan, Pak Joko?
Alah, ndak mungkin.
Hah? Udah ngaku aja deh kamu.
Hah? Udah kamu itu penculik, kamu itu korupsi.
Lah sekarang kamu tukang hipnotis, iya toh?